Kamu gak puasa?
Mungkin puasa kamu sekarang udah batal.
Lain kali kalau memukul orang.
Nunggu habis buka.
Bukannya mau mandi?
Sana cepet atuh mandi.
Nanti mau ngasih kejutan dulu.
Bukan terkejut, kaget.
Terkejut sama kaget sama aja.
Ini kejutan yang sebenarnya.
Iya, Mak. Dikasih Kang Mus.
Itu karena baru, tapi kalau udah dipakai lama lama jadi pas.
Gimana bisa dipakai? Muat aja enggak.
Masa kamu lupa ukuran sepatu istri kamu sendiri?
Itu udah ukurannya, Mak.
39. Tapi kekecilan, Kang.
Akang lupa gak merhatiin.
Kamu sekarang lebih montok dibanding setahun yang lalu.
Jadinya sepatu yang harusnya pas jadi kekecilan.
Tapi kalau dipakai emak pas.
Terima kasih ya, Mus.
Saya boleh mampir?
Bilangnya jangan saya, Dede aja.
Dede boleh mampir?
Dede mau mampir ke tempat Aa.
Mampir aja, ah, tunggu ya.
Akang jangan main api.
Gak takut sama istri?
Kenapa mesti takut?
Pulangnya nanti beli plastik buat kolak.
Kamu ketawain saya?
Saya nggak ketawa, cuma senyum.
Sana patroli di pasar.
Kenapa Akang marah marah sama anak buah Akang?
Ini bukan urusan kamu.
Iya, saya tahu, tapi tetap aja saya penasaran. Kenapa Akang marah-marah sama anak buah Akang?
Kamu gak perlu tahu.
Cuma teman biasa kan?
Mudah-mudahan aja cuma teman biasa.
Kalau perlu jadi teman biasa juga gak usah lah.
Emangnya kenapa gitu?
Kang Uyan kalau ada hati bahaya. Kayaknya dia tipe kanan kiri oke. Semua perempuan mau dia sikat.
Kelihatannya dia orang baik.
Dia itu musang berbulu ayam.
Musang berbulu ayam atau musang berbulu domba?
Musang berbulu ayam.
Bukannya musang berbulu domba?
Musang itu korbannya ayam.
Ngapain berbulu domba?
Kalau yang berbulu domba siapa?
Serigala berbulu domba?
Iya, karena serigala itu korbannya domba.
Kalau musang, musang berbulu ayam.
Iya, karena musang itu korbannya ayam.
Tadi kita lagi ngomong apa? Kok jadi ngomongin serigala berbulu domba sama musang berbulu ayam?
Oh iya, Kak Uyan berbulu perempuan.
Kok berbulu perempuan? Kan korbannya perempuan.
Kapan kita buka puasa bersama?
Sama siapa lagi?
Kenapa gak ngajak teman-teman kita?
Siapa teman-teman kita? Teman-teman kita di desa.
Di kampung jauh.
Di sini cuma ada teman teman aku sama teman teman kamu.
Masih cuma berdua.
Memangnya kenapa kalau berdua?
Udah seminggu yang lalu.
Masih ada sisanya?
Kalau masih ada, biar nanti kamu yang bayarin.
Kan kamu tahu sendiri kerjaan aku freelance.
Nulis artikel buat koran.
Sebulan paling cuma satu atau dua artikel.
Kamu juga kan tahu honornya berapa.
Kamu kok jujur banget sih?
Kalau mau bilang jujur, ya jujur aja.
Jangan pakai banget.
Kamu gak malu jujur kayak gitu?
Justru aku malu kalau bohong.
Yaudah, nanti juga gak apa-apa.
Udah dulu ya, aku masih kerja.
Kemarin Amin kenalan sama perempuan.
Pas Amin lagi jalan-jalan.
Kang Uyan dateng.
Perempuannya disabet sama Kang Uyan.
Amin waktu ketemu sama perempuan itu lagi nyari dompet.
Kang Uyan keburu dateng.
Terus Amin bilang.
Lagi bantuin perempuan itu nyari dompetnya.
Terus Kang Uyan ngomong sama perempuan itu.
Mungkin dompetnya dicopet.
Kalau jatuh terus ditemuin orang, gak bakalan pulang.
Apa aja isi dompetnya?
Perempuan itu jawab.
Terus Kang Uyan ngomong lagi sama perempuan itu.
Mungkin kamu butuh surat keterangan buat bikin KTP baru.
Deket kok, cuma 10 menit.
Habis itu perempuan itu ikut sama Kang Uyan.
Kami mah cuma bisa melongo sendirian.
Perempuan namanya siapa?
KTP barunya udah diurus belum?
Punya KTP itu penting.
Itu identitas kamu sebagai warga.
Terus banyak urusan yang syaratnya harus ada KTP.
Kapan kita buka puasa bersama?
Tapi Amin gak sedih.
Habis perempuan itu disabet Kang Uyan.
Dibanding yang sebelumnya.
Yang ini kualitas istimewa.
Bukan cuma cantik.
Dia juga soleha.
Kang Mus pernah bilang.
Dia mau pensiun.
Nggak usah dipikirin.
Pensiun juga aja.
Kalau pensiun dari kerjaan sekarang.
Nanti mau kerja apa?
Nggak usah kerja.
Kalau nggak kerja.
Mau dapat uang dari mana?
Memangnya kalau kita pensiun.
Nggak ada uang pensiun?
Saya tanya, jawab atuh.
Kita bukan pegawai negeri.
Kalau kita pensiun.
Gak ada uang pensiun.
Kalau nggak ada uang pensiun.
Buat apa pensiun?
Saya tanya, jawab atuh.
Saya nggak tahu jawabannya.
Tabungan saya nggak seberapa.
Habis buat modal.
Modal aja buntung.
Bukannya Kang Gobang.
Udah ikut survei.
Ada penyuluhan juga dari dinas.
Yang ikut survei saya.
Yang ikut penyuluhan saya.
Yang ngurus semua orang lain.
Yang nggak ikut survei.
Yang nggak ikut penyuluhan.
Cuma dapat penjelasan dari saya.
Saya jadi ragu buat pensiun.

Tadi Yuli ke sini.
Kang Mus mau pensiun.
Itu bukan kata Yuli.
Saya dengar langsung.
Dari kamu sendiri.
Kalau kata Yuli yang mana?
Kalau Kang Mus pensiun.
Si Dik Dik yang bakal naik.
Yang pertama kali diangkat.
Jadi anak buah Kang Mus.
Minimal saya masih berkuasa di sini.
Si Dik Dik udah berani ngacak-ngacak wilayah saya.
Dia taruh anak buahnya di sini.
Nggak tahu istilahnya apa.
Saya mau cari kerjaan lain.
Kerja yang umum.
Biar enak jawabnya.
Kalau ditanya sama keluarganya Imas.
Imas sudah percaya sama kamu.
Duduk.
Komar. Jangan bilang gondrong.
kecelakaan dan kabur
Mantap.
Ada yang perang nih.
Dari mana, Jang?
Dari rumah, sengaja ke sini.
Kenapa ini nggak ditinggalin aja?
Bos Jamal kan udah ngasih kesempatan buat gabung lagi.
Bos Jamal kan bilang, kita jangan kerja cuma pakai ini.
Tapi pakai ini juga.
Terus gimana kabar Joni?
Dia masuk barisan sakit hati juga.
Jangan cemburu, John.
Masih berharap lagi ke pasar?
Pemasukannya lebih pasti.
Kamu udah ditendang Komar. Berani ngelawan dia?
Gak ngerti atau nggak berani?
Kalau kita berani sama Kang Komar, kita udah bisa menguasai pasar.
Kenapa pasar yang harus dikuasai duluan?
Bukan harus, tapi itu yang paling mudah.

Karena dari semua anak buah.
Muslihat. Komar yang megang pasar.
Paling lemah baik secara otot maupun otak.
Di pasar, Kang Komar cuma berdua.
Kalau Iwan bisa kita tarik, Kang Komar bisa sendiri.
Iwan itu nasibnya seperti saya.
Disuruh suruh nagih iuran, disuruh pesan kopi, cari makan.
Sementara Kang Komar cuma enak-enakan godain perempuan.
Nah, kita ketemu Iwan, tapi jangan di pasar.
Di tempat dia latihan tinju aja. Atau di tempat lain kalau dia udah pulang latihan tinju.
Kita janjian aja habis dia latihan.
Sampai jam berapa?
Dinas sampai jam berapa?
Sebentar lagi juga ganti shift.
Saya mau ketemu Iwan.
Sekitar jam 4.
Sampai ketemu nanti ya.
Gimana kabarnya Saeb?
Masa harus ngurusin dia terus?
Tapi kan dia teman kita.
Mungkin dia gak butuh kita.
Cuma butuh tenang.
Dia ditaksir Amin.
Temen waktu SMP.
Dulu sama seperti saya.
Tapi sekarang sudah jadi manajer.
Dewi mau sama Amin.
Dia titip salam sama Dewi.
Saya kan gini-gini orangnya amanah.
Saya sampein salamnya ke Dewi.
Dewi belum ngasih tanggapan.
Soalnya saya sudah ingetin ke dia.
Amin gak lebih ganteng daripada aku.
Dewi sementara aman.
tadi di jalan telepon
Tadi Dija nelepon.
Dia katanya ketemu Amin.
Tolong anterin ke toko buku langganan Bapak almarhum.
Teteh mau beli buku?
Mari saya antar ke toko langganannya Bapak almarhum.
Kenal sama Kang Bahar?
Siapa yang gak kenal?
Mari, Teh.
Ada anaknya Kang Bahar.
Almarhum mau beli buku.
Jangan lupa diskon.
Nah, ini tokonya, Teh.
Oh, terima kasih.
Ada buku resep kue kering?
Ada, Teh, sebentar ya.
Teteh nanti dapat diskon.
Terima
Ini ada tiga.
Boleh dilihat-lihat dulu.
Nanti saya dapat diskon.
Pasti Kang Bahar almarhum.
Dulu pernah beli buku bonsai kalau nggak salah.
Dapat diskon juga.
Kenal sama Kang Bahar?
Siapa yang gak kenal Kang Bahar?
Bukan, lagi nganter Teh Kirani.
Saya Uyan, temennya Kinanti.
Teh Kirani udah punya suami.
Saya duluan ya.
Itu tadi Uyan yang dekat sama Kinanti.
Kamu tahu nggak sedekat apa?
Kurang tahu, Teh.
Tapi Teh Kinanti sama Kang Uyan sering ketemuan.
Kinanti sama Uyan pacaran gak?
Kurang tahu, Teh.
Tapi mudah-mudahan aja enggak.
Kayaknya mah dia playboy.
Kelihatannya kayak nggak playboy ah.
Maksud Teteh, Kang Uyan gak ganteng dan terlalu dekil.
Bukan gitu maksudnya.
Ya gitulah.
Mungkin dia pakai magic.
Emang ini masih ada zaman sekarang?
Kurang tahu juga, Teh.
Kalau memang masih ada.
Saya juga mau tahu.
Cuma mau tahu aja.
Jadinya buat Lebaran mau bikin kue apa?
Belum ada keputusan.
Masa tamu cuma disediain biskuit?
Lebaran 2 minggu lagi.
Yang rapi, Kang.
Istri? Enggak. Mau belanja?
Ya? Enggak. Jadinya mau apa, Kang?
Tahu nama saya? Belum tahu. Makanya saya.
Saya Taslim. Murad.
Kasih tahu orang yang dikirim namanya Taslim. Akang.
itu kepone your name bag
selamat tuas danex koosan abiewong

kamu kenal sama kamu murad
Kamu di mana?
Kok diangkot?
Kok jam segini udah pulang?
Saya disuruh istri saya bawain kantong plastik buat jualan kolak.
Pasar kan belum tutup.
Kenapa kamu udah pulang?
Kan barusan udah saya bilang disuruh istri saya bawain kantong plastik buat jualan kolak.
Pas kamu pulang kalau pasar udah tutup.
Keburu kesorean, Kang.
Cuma hari ini aja, Kang.
Sampai pasar tutup.
Papa di mana?
Angkotnya yang lama.
Kang, bawa mobilnya cepetan.
Saya udah tungguin istri.
Kenapa sih ngeliatin saya terus?
Kang Komar udah pulang.
Anak buahnya juga udah gak ada.
Terus di pasar ada orang yang mencurigakan.
Udah ada keputusan?
Masih ditimbang-timbang, Mak.
Emak nggak tuli dari tadi juga.
Emak udah dengar.
Lebaran Idul Fitri itu.
Cuma setahun sekali.
Jadi kuenya harus spesial.
Emak di kamar.
Kalau kamu udah ada keputusan.
SMS juga boleh?
Kamu udah ngasih tahu dia?
Muslihat itu siapa?
Udah ngasih tahu dia.
Belum, Kang. Dia kan belum pernah.
Sampai hampir patah.
Kok kecil, Kang?
Sekarang udah batal.
Mukul orang, nunggu.
Ada kamu.
Kita kan teman.
Kabar? Baik.
Saya mau keluar dari Kang Jamal.
Nggak jelas mau apa.
Kamu yang ngajak saya gabung ke Bos Jamal.
Tapi kamu sekarang bilang mau keluar.
Karena saya mau bikin kelompok sendiri.
Saya capek jadi anak buahnya Bos Jamal.
Kamu belum bosan jadi anak buahnya Kang Komar?
Ada kamu, Jang?
Sudah keluar dari Bos Jamal.
Saya cuma mau silaturahmi.
Kalau barangkali teman warga dan mantan warga pasar mau reuni.
Yakin Ujang udah keluar dari Bos Jamal?
Gak tahu juga.
Dia baru bilang gitu barusan.
Terus kita gimana?
Kalau saya masih pengen di pasar.
Selain itu, saya nggak nyaman.
Kang Komar pernah saya pergokin ngerayu Yuyun lagi.
Kamu mau serius sama Yuyun?
Udah serius sama Yuyun.
Sebetulnya saya marah sama Kang Komar.
Kamu udah nimbang-nimbang setengah hari.
Masa masih belum ada keputusan?
Jadi keputusan kamu gimana?
Buat Lebaran besok.
Di sini ada 23 resep kue kering.
Esi udah timbang-timbang sampai mateng.
Akhirnya Esi ngambil keputusan.
Tahun ini Esi bikin kue nastar sama kastengel.
Itu putusan kamu?
Setelah kamu timbang-timbang sampai setengah hari.
Mau bikin kue nastar sama kastengel?
Kamu itu bertahun-tahun.
Kamu bikinnya cuma kue nastar sama kastengel.
Kenapa tahun ini nggak coba kue yang lain?
Esi udah banyak baca resep.
Daripada nanti hasilnya gagal.
Atau berhasil tapi nggak maksimal.
Mending cari aman aja.
Bikin kue yang memang Esih bisa.
Ya.
Atuh, saya juga belum.
Saya cuma bilang tiga aja, bukan mau nyerobot.
Ibu-ibu, sabar ya.
Saya mah sabar, ibu yang lain aja yang takut diserobot.

Kalau nggak mau dituduh, jangan nyerobot.
Siapa yang menyerobot?
Ibu-ibu jangan ribut, kan lagi puasa.
Udah, Kang Komar, ngelayanin aja, jangan ikut ribut.
Bukannya ikut ribut, saya cuma misahin.
Bukan diem begitu, jangan ikut ngomong.
Biasanya kalau leher sakit masalah bantal.
Tapi ini mah gara-gara salah paham.
Tadi Esi diskusi sama emak.
Soal kita mau bikin kue apa buat Lebaran.
Esi udah baca banyak buku resep.
Daripada hasilnya gagal.
Atau berhasil tapi nggak maksimal.
Mending cara aman aja.
Mus juga gak setuju.
Kamu ada usul?
Mak masih bisa bikin Ali agrem.
Sama satu lagi jangan lupa.
Soal mau bikin kue apa buat Lebaran kita terusin nanti aja.
Sekarang Esi mau nyiapin buat buka puasa.
Sebentar lagi maghrib.
Maghrib masih setengah jam.
Lagi. Tapi kalau